Sejumlah warga Desa Ketawang, Kecamatan Gondang, Nganjuk, Selasa siang mengembalikan
Beras bantuan sosial COVID-19 dari pemerintah Kabupaten Nganjuk karena berkualitas jelek.
Menurut warga, beras bantuan seberat 20 kg itu berwarna kuning, berbau apek, dan biji beras tak
Utuh. Warga menganggap bantuan beras itu tak layak dikonsumsi. Berasnya awon. Anu.
Nggih, kuning warnane. Kurang baik kualitasnya. Nggih, kirang. Ini beras bantuan dari mana?
Dari kabupaten. Kabupaten. Nah, terus dikembalikan ini mintanya Ibu bagaimana, Bu? Minta diganti? Nggih.
Pihak desa setempat menerima pengembalian beras tersebut dan langsung melaporkan ke
Dinas Sosial Nganjuk. Mboten layak. Warga pun diberikan beras pengganti dengan kualitas yang lebih bagus.
Hingga saat ini terdata ada berapa, Pak, yang sudah mengembalikan?
Sekitar 9 orang. Ya, kita mengharapkan untuk
Biar untuk ke depannya harapan kita itu berasnya biar layak konsumsi.
Dari data desa setempat, pembagian beras dari bantuan pemerintah Kabupaten Nganjuk.
Diberikan kepada 62 orang yang terdampak COVID-19. Warga berharap kualitas beras.
Bantuan selanjutnya dapat lebih baik dari yang diterima sebelumnya. Agung Wibowo.
Nganjuk, Jawa Timur.